Dan masih bersama kami juga ada Dr. Fathia Isbania, Satgas COVID-19 dari Ikatan Dokter Indonesia.
Oke dok, melanjut pertanyaan saya yang tadi, ini juga hoax atau fakta.
Kan kabarnya kalau kita berkaca dengan Vietnam, Vietnam itu sekarang kasusnya sudah sembuh semua.
Ini ada juga kabar bahwa memang sebetulnya perawatan yang dilakukan sesuai dengan standar WHO.
Tapi virus corona ini adalah karakter virus yang self limiting disease.
Artinya dengan imunitas yang baik, virus ini atau penyakit ini akan sembuh dengan sendirinya.
Hoax atau fakta?
Jadi orang tidak perlu panik, tidak perlu takut kalau ada yang ini kayak kematian gitu.
Kayak neraka ujungnya.
Artinya dia ringan, seperti virus biasa saja.
tapi ada berikutnya
Ada beberapa golongan tertentu yang bila kena virus ini dia akan lemah.
Maksudnya dia akan agak seperti kalah lah sama virus ini.
Yaitu orang yang sudah usia lanjut dan orang yang dengan ada penyakit penyerta.
Buktinya di Cina orang yang usia lanjut, usia di atas 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun itu mortalitasnya dia Tinggi. tinggi ya?
Tadi saya sebut juga nih, nggak sedikit di Indonesia yang beranggapan bahwa.
Duh, kayaknya virus corona masuk ke Indonesia, virus corona ini mematikan.
Padahal angka penyembuhannya juga di China juga tinggi.
Sudah puluhan ribu, sudah 39 ribu terakhir data yang saya lihat.
Nah, tapi sebetulnya apa sih yang membuat angka penyembuhan ini begitu cepat di segala usia?
Penyembuhannya bisa tertangani dengan cepat begitu di sana?
Ya mungkin satu, akses kesehatannya bisa lebih, akses kesehatannya baik.
Akses kesehatan yang baik ya.
Dan
Penyakit ini ya self limiting disease, dia bisa sembuh dengan sendirinya.
Ya, beberapa negara merawat pasiennya dengan memberikan obat-obatan antivirus yang sudah diketahui.
Ada misalnya Amerika menyarankan ada chloroquine sama oseltamivir.
Ya, jadinya semua negara memang sudah lagi sedang mencoba obat apa sih yang kira-kira cocok untuk virus ini.
Nah, Indonesia juga kan kabarnya ingin mengcopy lah bagaimana cara China untuk.
Mereduksi atau mengantisipasi penyebaran lebih masif lagi di negaranya terhadap virus corona.
Salah satunya adalah juga berencana untuk membuat rumah sakit khusus virus corona.
Akses kesehatan yang kemudian ditambah lagi oleh pemerintah Indonesia saat ini.
Tapi dok, urgensinya sebetulnya seperti apa dengan membuat rumah sakit virus corona?
Melihat kita ada dua WNI yang positif virus corona?
Ya, jadinya untuk pembuat rumah sakit khusus itu memang banyak pertimbangannya ya.
Sudah semakin banyak ya.
Dan tidak bisa ditangani di rumah sakit yang tadinya sudah yang rumah sakit rujukan.
Sekarang kita sudah punya beberapa rumah sakit rujukan untuk virus ini.
Ya berarti sebaiknya dipikirkan lagi untuk membangun atau membuat fasilitas kesehatan.
Bisa saja seperti yang di Cina kemarin.
Dari IDI ada rekomendasi tidak sih, Dok, untuk mungkin membantu pemerintah bagaimana ada sosialisasi untuk para petugas medisnya?
Seperti apa itu, dok?
Ya, jadinya IDI memang sudah.
Jadinya IDI akan besok kita akan konferensi pers ya mengenai langkah dan sikap kita.
Jadinya besok kita tunggu apa ide.
Konferensi pers kita.
Tapi yang jelas dari IDI sangat siap untuk membantu pemerintah.
Misalnya untuk meningkatkan pengetahuan para dokter untuk diagnosis dan tata laksana.
Pencegahan pengendalian infeksi.
Dan yang paling penting adalah.
Membuat edukasi kepada masyarakat supaya tidak panik.
Itu yang jadi main problem sekarang ya.
Bukan corona yang bikin takut, tapi manusianya sendiri. Yang bikin.
Nah, kemudian dari IDI juga.
Apakah nantinya akan memberikan kepada masyarakat juga edukasi tidak hanya kepada petugas medis tapi kepada masyarakat?
Masyarakat pasti.
Lewat apa, Dok?
Atau bisa melalui SMS blast ya per hari misalnya.
Jangan lupa cuci tangan.
Jangan lupa makan makanan yang bergizi.
Etiket batuk kalau memang lagi sedang batuk.
Terus isolasi diri kalau tidak enak badannya.
Himbauan-himbauan kepada masyarakat yang bisa secara masif.
Dan semua orang bisa menerimanya dan langsung membaca pada saat itu juga.
Sebetulnya nggak jauh sama Germas ya?
Ya, gerakan masyarakat.
Nah, tapi mungkin banyak orang yang merasa kayaknya nggak cukup deh kalau cuma makan makanan sehat.
Gak cukup kayak cuma cuci tangan atau pakai masker.
Bagaimana kemudian ID, rekan rekan di ID ini kemudian memberikan pencerahan ke masyarakat bahwa
Germas justru jadi kunci untuk mengantisipasi corona.
Ya, sangat mendukung hal tersebut.
Mengingatkanlah bahwa gerakan hidup sehat itu sangat penting untuk menangkal virus ini.
Sekarang kan banyak banget nih yang beli masker, terus beli hand sanitizer.
Padahal kalau di Germas saya lihat lebih efektif cuci tangan ya dok.
Kenapa lebih efektif cuci tangan?
Jadi kalau misalnya tangan kita tidak kotor, ya habis kita memegang sesuatu, misalnya kita habis megang tombol lift lah yang dipakai orang sebelumnya atau dipakai bersama-sama, ya kita untuk yang masa-masa seperti ini kita seringlah mencuci tangan dengan alkohol, pencuci tangan yang berbasis alkohol.
Tapi kalau misalnya tangan kita terlihat kotor, nah kita lakukan dengan di bawah air mengalir dengan sabun.
Jadi sama pentingnya hand sanitizer ataupun air mengalir ya.
Karena kalau penggunaan masker dok, sekali lagi mungkin seperti apa masyarakat harus tahu penggunaan masker yang tepat dan kapan?
Ya, jadinya kapan masker digunakan? Jadinya kalau misalnya terutama pada yang sakit ya, supaya yang sakit itu tidak menularkan penyakitnya ke orang lain.
Karena kalau sakit kan dia akan batuk, dia akan bersin ya. Jangankan batuk bersin, berbicaranya juga bisa.
Nah, dengan hal itulah, dengan ada bariernya.
Sehingga percikannya itu tidak terkena ke orang lain ya, seperti itu.
Oke, dengan apa yang dilakukan IDI bersama dengan pemerintah nantinya dok, optimis tidak bisa menangani masifnya mungkin nanti epidemi global termasuk dengan COVID-19 ini?
Ya, kita tetap harus berusaha.
Harus berusaha tetap ya.
Tapi kan kita tidak bisa berusaha sendiri, harus banyak multi faktor lah yang menyebabkan kita keberhasilan kita nanti. Masyarakat yang mendukung.
Pemerintahan.
Yang mendukung seperti itu.
Baik, setuju sekali.
Dok, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih banyak sudah akhirnya menjelaskan kepada kami mana hoax, mana fakta, apalagi tadi jahe, temulawak, dan rempah-rempah yang jadi saya ingatkan lagi, itu hoax ya, tidak bisa menangkal virus corona begitu.
Terima kasih banyak Dr. Fathia Isbania, Satgas COVID-19 dari Ikatan Dokter Indonesia sudah bergabung bersama kami.
Kita nggak usah salaman katanya ya?

enggak lah kalau dokter pasti bersih

Terima kasih banyak, Dok, sudah bergabung sama kami.